Setelah memusnahkan puluhan unggas yang dinyatakan positif flu burung di Cilandak, Jakarta Selatan,
Gubernur DKI meminta suku Dinas Kelautan, Pertanian, dan Ketahanan Pangan DKI Jakarta.
Mengurangi populasi unggas di Jakarta serta melakukan pengamanan pada unggas yang masih ada di permukiman masyarakat.
Ia memasang target pada 2017 sudah tidak ada ayam yang dipotong selain di rumah potong hewan.
Kita nggak pernah bangun yang cukup untuk mindahin pemotongan ayam. Ada 21 pedagang, kita cuma.

Kalau yang sebagian nggak pindah, dia masih jual kayak gini, yang lain iri.
Tadi saya sudah tugaskan Asbang, kita kan ada biaya dari kewajiban pengembang juga.
Tolong disiapkan semua. Per tahun 2017 saya nggak mau dengar lagi ada yang masih dagang ayam potong sembarangan.